Hei.
Kamu kenapa?
Itu salah kalian.
Yaudah, sekarang kalian ikut kakak ke WC.
Cepetan. Ayo. Ayo nggak? Ayo sini. Oke.
Tumben Kak Rio belain aku.
Biasanya malah ikut.
Diomelin.
Tapi janji ya, jangan pernah gangguin Raffi lagi.
Awas ya, kalau kakak lihat sekali lagi kalian gangguin Raffi, kakak bakalan nyemplungin kalian ke sumur di sekolah. Iya, Kak. Udah sana. Ya, ayo lagi ngapain?
Ini nih, nih, nih. Gue ajarin mau gak?
Belajar yang ini. Ini mah gampang.
Coba kamu kerjain soal ini. Nah.
Ya gitu, Mas, sekarang peraturan di sekolah tuh ganti-ganti terus.
Pak kepala sekolah tambah ketat gitu.
Ayo Kak, aku sudah sarapan tadi.
Kamu kalau ke sekolah harus keren.
Oh, tuh, biar keren. Kamu rambutnya lemes sih. Tambah ganteng jadinya Raffi sekarang. Keren kan ada jambulnya.
Terus, Vi, kamu kalau di sekolah itu jalan harus lihat depan. Jangan nunduk. Cuek aja. Terus kalau kamu
Ketemu sama teman-teman kamu yang bully kamu kemarin. Kamu pandang mata dalam-dalam, kamu.
Pelototin, terus kamu ngomong yang tegas. Pasti kayak gini ya, Kak. Coba. Kalau kamu berani gangguin aku, masukin kamu ke
Dalam sumur. Nah, gitu dong. Tuh baru adik kakak. Tos dulu.
Hei. Hah? Kan bentar lagi pertandingan nih.
Ntar sore kita latihan ya.
Boleh, siap. Nih, mulai sekarang.
Gue mau sering-sering ngajakin Raffi belajar basket di tempat kita.
Widih, boleh dong. Tapi.
Kok lu ngajakin si Raffi sih?
Loh, gue lihat dia tuh ada bakat basket.
Dia ini nanti bakal ngalahin abangnya.
Widih, cakep, mantap.
Kita selfie dulu nih sama calon pemain basket keren masa depan.
Lihat dong rambutnya.
Wih, rambutnya keren banget.
Udah, ayo ke kantor, ke kelas ya.
Weh, musuh gue yang mana nih? Kembar semua nih. Hah?
Kamu sekarang harus latihan basket lagi.
Ingat ya, nanti kamu harus jadi orang yang paling jago main basket di sekolah.
Kak, boleh nanya nggak, Kak?
Boleh, boleh. Ayo duduk, duduk.
Bro, bentar ya. Kenapa? Kenapa?
Kenapa sih kok kakak jadi baik sama Raffi?
Waktu kakak bilang kakak ngeliat.
Hubungannya sama kakak?
Ini semua salah kakak.
Kakak udah sembarangan sumpah.
Kakak udah jahat sama kamu.
Raffi senang bisa ngerasain perhatian dari kakak.
Kamu seneng ya?
Biar kamu seneng.
Kamu diapain? Digangguin?
Tolong jangan lu ambil adik gue.
Sumpah tak bisa dibatalkan.
Aku harus punya teman.
Raffi adik gue satu-satunya.
Kan kakak bilang kamu tunggu di mobil.
Gak apa-apa deh, Kak.
Kalau Raffi harus mati.
Kan katanya kalau mati itu hidup selamanya.
Raffi juga punya teman di dunia lain selamanya.
Yang belum pernah Raffi rasain.

Hidup Raffi.
Yuk, bulan purnama.
Ayo.
Masuk, masuk, masuk.
Hah? Lo serius mau sembunyiin Raffi dalam lemari besi ini?
Ya, ya semoga lemari besi ini bisa nahan hantu itu.
Kak, terus kakak mau ke mana?
Hei, kakak gak akan ke mana-mana.
Kita akan selalu jagain kamu.
Iya, Kak. Tapi Kakak jangan ke mana-mana ya.
Oke, dah. Sekarang kamu masuk.
Tutup yang rapat ya, Kak. Ya.
Ingat, jangan keluar, Revi.
Emang kamu mau ke mana?
Aku mau coba nahan hantu itu.